Ibu Negara Iriana Joko Widodo didampingi istri Wakil Presiden Wuri Ma'ruf Amin.
Permaisuri Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10, Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Dan sejumlah anggota organisasi Aksi Solidaritas era Kabinet Indonesia Maju.
Berkunjung ke Pasar Beringharjo, Yogyakarta hari Selasa.
Kunjungan Iriana ini dalam rangka meninjau geliat ekonomi masyarakat di Pasar Beringharjo,
Pasca pencabutan PPKM oleh Presiden Joko Widodo.
Di Pasar Beringharjo, Iriana memborong tas, daster, hingga kain batik.
Iriana sendiri sempat memuji kondisi pasar Beringharjo yang nyaman untuk berbelanja.
Tas, belanja daster, banyak. Ini saya mau mundur. Harganya terjangkau, tempatnya bersih, penjualnya ramah-ramah.
Kunjungan Ibu Negara Republik Indonesia ini sontak menarik perhatian pedagang dan pengunjung pasar.
Yang kemudian beramai-ramai mengajak Iriana untuk bersuah foto.
Sejumlah pedagang mengaku terkejut ketika lapaknya mendapat kunjungan ibu negara.
Apalagi ditambah dengan dagangannya diborong juga oleh Iriana.
Namun pedagang mengaku Iriana tidak mendapatkan harga diskon. Berbelanja di pasar Beringharjo.
Enggak, harga pas. Soalnya bahannya udah yang alusan, yang bagus.
Harga berapa tadi, Pak?
Harganya kalau kain 100, kalau yang singlet tadi 100.
Ya lebih lah, 1 jutaan. Ya, 1 jutaan.
Selain Pasar Beringharjo, rombongan Ibu Negara Iriana Joko Widodo juga mengunjungi sejumlah lokasi lain.
Di antaranya sentra bakpia Pathuk.
Iriana bertolak dari Pasar Beringharjo menuju kawasan sentra Bakpia Pathuk.
Yang berjarak kurang lebih 300 meter dari Pasar Beringharjo dengan menaiki beca.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.